Dikutip dari detik.com, sebuah video memperlihatkan seorang pria berseragam polisi.
Melakukan pengecekan surat kendaraan warga viral di media sosial.
Namun dalam narasi video tersebut, pria berseragam itu merupakan polisi gadungan.
Peristiwa itu terjadi di Cideng, Jakarta Pusat.
Video viral itu memuat sosok pria yang mengenakan atribut seragam kepolisian dan helm.
Tengah mengecek surat-surat kendaraan warga yang melintas.
Dikonfirmasi terpisah, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Endra Zulpan mengaku.
Pihaknya belum bisa memastikan apakah pria berseragam tersebut benar anggota polisi atau tidak.
Pihaknya akan melakukan penyelidikan terkait peristiwa tersebut.
Zulpan menyebut pihaknya juga berharap peran aktif dari masyarakat.
Ia menghimbau masyarakat yang menjadi korban untuk melapor ke polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.